Agus itu anak buah Bang Edi.
Saya gak kenal Bang Edi.
mau kerjasama atau mau saya habisin
Mereka lolos. Oh. Mau kerja sama atau mau saya habisin? Ampun. Mau kerja sama atau mau saya habisin?
Badan kita terlalu berat buat dibawa lari.
Yang dua ketangkep.
Mereka lari ke gang.
Yang satu ketangkep sama saya.
Saya nggak tahu.
Masa kamu gak tahu kamu sekarang ada di mana?
Tadi saya asal lari.
Yang penting selamat.
Lari dari apa?
Saya dikejar sama orang yang kemarin nyerang bareng Bos Bubun.
Bubun.
Bubun sudah dihajar.
Setidaknya 2 sampai 3 hari dia nggak muncul.
Kamu kenal Agus?
Agus itu anak buah Bang Edi.
Saya gak kenal Bang Edi.
Kalau bukan karena kecerdikan saya ngajak lari ke gang.
Kita sudah pasti kena.
Jangan banyak ngomong dulu.
Kita belum aman.
Ada yang mau bicara.
Gak usah diangkat.
Kita lagi coba kontak dia.
Kita cari ke tempat dia.
Ke kantornya atau ke rumahnya.
Kamu tahu kantornya?
Dia bukan orang kantor.
Rumahnya di mana?
Saya belum pernah ke rumahnya.
Motor saya. Motor saya.
Tadi kenapa? Saya lihat Adidu dikejar-kejar orang.
Itu cuma kesalahpahaman aja.
Memangnya itu siapa?
Tadinya saya kira itu orang-orang yang mau ikut kerja juga.
Tadinya saya mau nyusul Adidu, tapi bingung.
Jadi saya balik lagi ke tempat yang di Sherlock Adidu.
Terus ketemu sama orang yang mau kerja juga, bertiga.
Briefingnya jadi nggak?